Presiden Joko Widodo membuka peluang untuk merevisi Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2006.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008.
Tentang Informasi dan Transaksi Elektronik ITE.
Diberitakan cnnindonesia.com, Jokowi tidak ingin Undang-Undang ITE tersebut.
Justru menimbulkan rasa tidak adil dalam penerapannya.
Melalui cuitan Jokowi dalam akun @jokowi di Twitter,
Presiden menuliskan semangat awal Undang-Undang ITE adalah untuk menjaga agar ruang digital Indonesia bersih.
Sehat, beretika, dan produktif.
Untuk itu, Jokowi meminta jajaran Polri berhati-hati dalam menyikapi dan menerima laporan dugaan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Dikutip dari detik.com, Jokowi pun mengingatkan pasal-pasal dalam undang-undang tersebut.
Yang dapat diterjemahkan secara multitafsir.
Dalam pemberian pengarahan kepada peserta rapat pimpinan.
TNI Polri di Istana Negara pada 15 Februari 2021.
Presiden menyebut saat ini semakin banyak warga yang saling melapor ke pihak kepolisian.
Laporan-laporan tersebut merujuk pada dugaan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Karena itu saya minta kepada Kapolri agar jajarannya lebih selektif.
Sekali lagi, lebih selektif mensikapi dan menerima pelaporan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Hati-hati, pasal-pasal yang bisa menimbulkan multitafsir harus diterjemahkan secara hati-hati.
Buat pedoman interpretasi resmi terhadap pasal-pasal Undang-Undang ITE, biar jelas.
Sebelumnya, sejumlah pihak mengkritik Undang-Undang ITE.
Kritikan muncul setelah Jokowi sempat meminta warga mengkritik pemerintah.
Saat banyak orang dijerat pasal Undang-Undang.
Tersebut. Risa Aida, CNN Indonesia.